Sidang perdana permohonan peninjauan kembali perkara pidana penodaan agama.
Atas nama Basuki Cahayapurnama alias Ahok digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Sidang digelar secara terbuka dan dipimpin oleh majelis hakim.
Yang terdiri dari Hakim Mulyadi sebagai hakim ketua.
Dan Hakim Salman Alfaris juga Sugianto sebagai hakim anggota.
Ahok diinformasikan tidak datang menghadiri sidang hari ini.
Dan hanya diwakilkan oleh tim kuasa hukumnya.
Yaitu Vivi Leti Indra, Yosefina Agatha Syukur, dan Daniel.
Dilansir cnnindonesia.com, penasihat persaudaraan alumni 212 Muhammad Al-Khotot.
Juga mengatakan akan mengundang seluruh masyarakat Indonesia.
Untuk mengawal sidang dalam rangka menolak PK Ahok.
Sekretaris Jenderal Forum Umat Islam FUI itu menduga.
Ahok ingin bebas dari tuntutan pidana kasus penodaan agama yang menjeratnya.
Setelah bebas dari jerat pidana, Ahok akan kembali ke dunia politik.
Basuki Cahayapurnama alias Ahok hari ini mengajukan peninjauan kembali.
Atas perkara pidana penodaan agama yang membelitnya.
Akibat kasus ini, Ahok dijatuhi hukuman pidana penjara selama 2 tahun.
Dan berikut ini adalah perjalanan kasus yang melibatkan mantan Gubernur DKI Jakarta itu.
Dan koresponden CNN Indonesia.
Mumtazah Catra Diningrat sudah berada di Pengadilan Negeri Jakarta.
Utara. Taza, sejauh ini apa yang bisa Anda rangkum?
Dari sidang yang hanya berlangsung selama 10 menit dari permohonan pengajuan PK ini?
Selamat siang Alfian, kalau kita lihat dari pernyataan kedua pihak,
Pertama, saya akan menjabarkan beberapa poin yang disampaikan oleh Vivi Leti Indra.
Selaku adik Ahok yang juga merupakan kuasa hukum Ahok yang tadi kami sempat berbincang dengan Vivi.
Setelah sidang usai dan memang menyatakan bahwa dalam permohonan peninjauan kembali.
Vivi menyatakan ada 6 hingga 7 poin.
Mengapa kemudian peninjauan kembali ini kemudian didaftarkan melalui Pengadilan Negeri Jakarta Utara ini.
Di antaranya adalah ada sejumlah hal yang dinyatakan oleh Vivi melanggar pasal 2.
Di mana hakim yang memutuskan perkara dinyatakan melakukan kehilafan.
Karena pertama pada saat salah satu hal yang kemudian mereka pertimbangkan adalah
Mereka melihat adanya perbedaan terkait dengan penahanan Ahok.
Dan juga Buniyani.
Di mana terkait dengan penahanan Ahok itu langsung dilakukan setelah Ahok divonis bersalah pada bulan Mei tahun yang lalu.
Dan tidak diuraikan mengapa kemudian Ahok harus ditahan padahal telah menyatakan banding.
Sedangkan mereka melihat adanya perbedaan keputusan dari pihak hakim.
Terkait dengan putusan terhadap Buni Yani.
Di mana Buniani memang juga divonis bersalah terkait dengan pelanggaran pasal 32.

Kemudian masih belum dilakukan penahanan karena masih melalui proses banding.
Lalu juga kemudian dari pihak Ahok sendiri juga menyatakan bahwa mereka melihat adanya vonis.
Yang dijatuhi kepada Buniani ini merupakan satu buah novum ataupun bukti baru.
Karena mereka menyatakan bahwa protes terkait pidato Ahok di Pulau Seribu tahun dua ribu.
Begitu baru terjadi setelah adanya postingan Buniani di sosial media.
Yang kemudian setelah adanya.
Pembuktian di persidangan bahwa Buniani memang terbukti bersalah.
Melakukan manipulasi terhadap video tersebut.
Mereka melihat ini merupakan bukti yang baru dan juga merupakan bagian dari kehilafan hakim.
Terkait dengan vonis yang dijatuhkan kepada Ahok.
Dan juga mereka dari pihak Ahok sendiri melihat adanya kontradiktif.
Sejumlah pertimbangan hakim.
Baik terkait dengan beberapa hal yang dipertimbangkan.
Mengenai saksi-saksi ataupun mengenai fakta.
Fakta persidangan yang kemudian dilihat oleh pihak Ahok.
Terjadi begitu selama persidangan kasus penodaan agama yang melibatkan Ahok.
Jadi ini adalah beberapa hal yang tadi disampaikan oleh Vivi.
Sedangkan dari pihak jaksa penuntut umum.
Memang seharusnya masih dipimpin oleh Ketua Tim Ali Mukartono.
Namun kemudian Ali Mukartono berhalangan untuk hadir.
Tadi diwakilkan oleh salah satu anggota JPU.
Yakni Sabta Subrata yang mengatakan bahwa memang ada 5 poin yang mereka sampaikan.
Namun tiga yang diutamakan adalah.
Pertama, Alfian, bahwa mereka merasa novum yang kemudian dinyatakan oleh pihak Ahok.
Menjadi alasan permohonan PK ini sebenarnya tidak ada.
Jadi mereka menolak ada novum ataupun bukti baru.
Yang kedua, mereka menolak adanya kehilafan hakim.
Mereka menyatakan bahwa ini tidak ada kehilafan hakim.
Seluruh vonis yang dilakukan ini sesuai dengan fakta yang disampaikan.
Dan yang ketiga adalah delik hukum ataupun delik perkara yang berbeda.
Antara Buniani dan juga pihak Ahok.
Di mana untuk Buniani sendiri delik hukumnya adalah terkait dengan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Sedangkan Ahok sendiri diduga melanggar pasal 156 KUHP terkait dengan penodaan agama.
Jadi memang ini ada dua hal yang berbeda yang dilihat oleh JPU.
Dan tadi juga sudah mereka sampaikan jawaban dari JPU terkait dengan permohonan PK ini.
Jadi memang sebelum persidangan ini dimulai 3 hari yang lalu JPU telah menerima permohonan PK.
Begitu surat permohonan PK yang diajukan oleh pihak Ahok.
Lalu kemudian mereka langsung memberikan jawabannya di hari yang sama pada hari ini.
Jadi pada saat pagi hari ini sidang dimulai, pihak Ahok telah memberikan permohonan PK secara tertulis kepada majelis hakim.
Dan juga dari pihak JPU juga langsung memberikan jawabannya.
Nanti kita akan lihat, Alfian, bagaimana kelanjutannya.
Karena memang saat ini dari pihak Pengadilan Negeri Jakarta Utara akan melengkapi sejumlah hal administratif.
Sebelum kemudian akan dibawa ke Mahkamah.
Agung yang nantinya akan berwenang untuk kemudian memutuskan apakah nantinya PK ini akan ditolak ataupun diterima oleh Mahkamah Agung, Alfian.
Baik, terima kasih Mumtazah Chatradiningrat langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Dua kuasa hukum menyatakan bahwa PK atau peninjauan kembali ini diajukan.
Salah satunya adalah mengacu pada putusan Buniani dan juga adanya kekhilafan hakim dalam memutuskan perkara Ahok.
Dan berikut inilah pernyataan dari Vivi Leti Indra dan juga Josefina Agatha.
Sesaat setelah sidang PK digelar.
Di antaranya adalah bahwa memang kita melihat ada beberapa hal yang perlu kita lakukan PK kali ini. Dan untuk detailnya isi PK semua nanti kita akan jelaskan di dalam memori PK kita. Kita sudah buat poin-poinnya.
Yang antara lain memang kita sudah siapkan beberapa poin seperti contoh yang sangat kita ketahui bersama pada waktu itu.
Pak Ahok langsung ditahan ya, walaupun sudah menyatakan banding.
Sementara kalau kita menilik kasus yang lain, tidak demikian.
Contohnya kasus ada yang saya tidak mau sebutin namanya, jadi saya memberikan Bu Vina saja yang menyebutkan nama beliau itu.
Ya, silakan Bu Vina.
Mungkin yang ya. Ini ada beberapa alasan PK kami.
Antara lain adalah kasus Buniani.
Memang kami masukkan itu sebagai salah satu dasar kami.
Jadi di pasal 263.

Yang kami gunakan adalah salah satunya alasan kekhilafan hakim.
Kemudian ada juga alasan mengenai putusan terkait putusan Buniani.
Ada beberapa hal di dalamnya yang tidak sesuai atau kontradiktif dengan apa yang disampaikan oleh majelis hakim.
Dalam pertimbangannya di dalam.